Nah, termasuk Bang Nasir, seperti kata Anda, ini pas sekali momennya ketika kita tengah membahas atau ingin merampungkan terutama teman-teman Anda di parlemen RUU KUHP.
Salah satu yang menjadi kontroversi selama ini adalah mengenai perzinahan, seksualitas, ataupun bahasa mentengnya kalau bahasa Rocky itu kumpul kebo gitu.
Kita lihat ada beberapa pasal yang selama ini menjadi kontroversial yang kami rangkum dari draft RUKUHP seperti yang dikutip oleh detik.com.
Ada ini pasal 417 ayat 1, setiap orang yang melakukan persetubuhan dengan orang yang bukan suami atau istrinya dipidana karena perzinaan dengan pidana penjara paling lama 1 tahun atau denda kategori 2.
Jadi kalau bersetubuh dengan orang yang bukan suami atau istrinya akan dihukum.
Pasal 419, setiap orang melakukan hidup bersama sebagai suami istri di luar perkawinan dipidana dengan pidana penjara paling lama 6 bulan atau pidana denda paling banyak kategori 2.
Dari draft ini betul bang ya?
Atau apa yang paling kurang dari KUHP yang lama kemudian ingin direvisi, ingin diperkuat di KUHP yang baru terkait dengan persoalan seksualitas, perzinahan ataupun hal yang kita bahas?
Ya, di KUHP lama kan ada hal-hal juga yang mengatur masalah ini.
Karena memang revisi KUHP ini kan bahagian dari pembaruan hukum nasional.
Dia sebagai social engineering yang merekayasa sosial agar kehidupan sosial kita lebih baik.
Agar hadir masyarakat madani.
Masyarakat yang suka membaca buku, suka berdiskusi, yang mematuhi aturan dan lain sebagainya.
Dan juga harus kita pahami bahwa sebenarnya pembaharuan hukum nasional ini juga untuk kemudian mengatur, ya, mengatur regulasi yang ada.
Nah, soal-soal zina seperti ini sebenarnya kan itu filosofinya bahwa ada relasi antara negara dan agama.
Bahwa memang Indonesia ini bukan negara agama, tapi juga Indonesia bukan negara sekuler.
Oleh karena itu bagaimana menempatkan relasi antara agama dan negara.
Nah, karena itu tidak heran ya kalau kemudian ya nilai-nilai agama masuk dalam aturan.
Ya, masuk dalam aturan peraturan perundang-undangan yang dibentuk oleh DPR dan pemerintah.
Nah, salah satunya adalah soal perzinaan, ya.
Soal kumpul kebo, ya, soal apa namanya cabul sesama jenis.
Nah, apa yang ditampilkan tadi itu sebenarnya adalah revisi, itu reformulasi dari pemerintah.
Tanggal 28 Agustus yang lalu, pemerintah melakukan reformulasi.
Dan menurut pandangan kami ini sudah agak umum, tidak spesifik lagi dari draft awal.
Belum begitu kuat maksud Anda?
Ya, jadi ini agak apa, dalam pandangan kami ini mungkin agak rancu.
Jadi memang pemerintah sepertinya juga dari konsep awal.
Konsep awal ya, kemudian melakukan reformulasi tanggal 28 Agustus terkait dengan setiap orang tadi itu.
Kalau draft awalnya itu lebih khusus.
Itu disebut laki-laki yang berada dalam ikatan perkawinan melakukan persetubuhan dengan perempuan yang bukan istrinya.
Itu dipidana karena zina dan dipenjara paling lama 2 tahun.
Kemudian tadi saya katakan bahwa kemudian ada perubahan redaksi.
Nah, kami khawatir bahwa perubahan ini akan mengaburkan substansi daripada apa yang ingin.
Agak kurang galak kalau kata DPR.
Ini melihat persoalan ini gimana? Ini kan akan diatur dalam hukum formal.
Pasal yang tadi.
Boleh ditampilkan lagi.
Boleh ditampilkan lagi.
boleh ditampilkan lagi
Setiap orang yang melakukan.
Ini lebih mudah.
Setiap orang yang melakukan persetubuhan dengan orang yang bukan suami atau istrinya dipidana karena
Artinya pasal ini mewajibkan setiap warga negara harus kawin itu.
Konsekuensinya kan begitu kan?
Persetubuhan itu adalah natural drive.
Negara mau atur itu.
Sama dengan tadi misalnya.
Itu tidak kompatibel dengan ide ketuhanan.
Karena itu mesti dilarang diajarkan di universitas.
Saya katakan tadi.
Bahwa soal ini soal yang sudah pernah dibongkar di dalam sejarah.
Itu cerita berdasarkan novel yang basisnya adalah riset historis dari orang yang namanya Umberto Eco.
Seorang sastrawan penulis Itali.
Di dalam film itu.
Dan di dalam novel itu.
Diceritakan bagaimana gereja waktu itu.
Sehingga orang yang tidak disukai untuk membaca buku.
Dia akan diracun.
Karena kita biasa kalau baca itu pakai ludah itu terus buka.
Itu ujung dari kertas itu dikasih racun.
Sehingga orang yang membaca itu dia mati.
Ketahuan, oh Anda membaca buku yang dilarang itu.
Nah, itu sejarah bagaimana.
Kehidupan intelektual diselenggarakan dengan maksud untuk menghentikan kebebasan berpikir itu.
Evolusi itu sampai sekarang masih berlangsung.
Kan kita ingin agar supaya orang bertanggung jawab di dunia akademis.
Cuma satu prinsipnya, jangan plagiasi itu.
Efek moralnya itu adalah urusan publik.
Yang jangan ditagihkan pada si intelektual gitu.
Karena itu bukan wilayah dia.
Kita bicara tidak atur ini.
Kalau kita tidak mengatur seperti ini.
Ini seolah-olah kan kita membiarkan seks di luar nikah.
Oke, konsekuensinya pastikan pasal sebelumnya mesti ada.
Setiap orang harus menikah gitu kan.
Itu poinnya kan.
Oke, dalam perspektif aktivis perempuan gimana, Ibu?
Ya, kalau saya melihat bahwa dalam konsep seperti ini.
Ya, pasti nanti yang rugikan itu adalah perempuan.
Nah, buat saya upaya untuk membangun moralitas bangsa.
Itu harus dimulai dengan pendidikan.
Tetapi kalau saya menyebut pendidikan seksual pasti banyak yang marah ya.
Tapi pendidikan seksual yang saya maksud itu adalah akumulasi dari pendidikan tentang anatomi tubuh.
Pendidikan tentang hak dan kesehatan reproduksi.
Pendidikan tentang moralitas dan pendidikan agama.
Jadi jangan salah paham kalau saya menyebut pendidikan seksual lalu pikirannya itu yang porno-porno.
Yang cabul-cabul itu no.
Nah, apa yang harus diajarkan kepada anak-anak kita sejak dini adalah manajemen seksual.
Sudah punya manajemen.
Sudah punya akal, sudah punya kesadaran maksimal.
Tapi bukan dengan suaminya itu akan dipidana.
Anda juga setuju dengan pasal ini, Bu Musda?
Jadi kalau bukan suaminya.
Jadi kalau dengan orang lain.
Meskipun tadi punya akal, sudah punya apa namanya macam-macam.
Jadi ini mengindikasikan bahwa yang melakukan ini hanyalah orang suami istri gitu ya?
kalau ini suami istri
Orang yang bersetubuh bukan dengan suaminya, bukan dengan istrinya.
Itu bisa dipidana?
Jadi ini kan kita lihat.
Jadi Indonesia ini kan menganut aspek legalitas.
Orang tidak bisa dihukum kalau tidak ada aturan.
Makanya kita perlu aturan.
Kalau enggak kita akan semena-mena.
Negara ini akan sewenang-wenang.
Karena itu aspek legalitas itu bukan satu-satunya.
Nah, karena itu ada aspek-aspek lainnya.
Kalau begitu harus diatur dulu.
Perkawinan yang sah itu seperti apa?
Karena saya melihat di masyarakat kita tuh orang menikah tuh kok gampang sekali.
Undang-undang tentang perkawinan kan mengatur soal itu juga, Prof.
Tapi kenapa orang menikah?
Tanpa ada penghulu yang jelas.
Tanpa ada wali yang jelas ya.
Tapi mereka dibiarkan.
Tidak boleh fenomena sosial itu kemudian menggugurkan apa yang sudah kita sepakati menurut saya.
Pasal ini justru memberi izin orang memanipulasi pengertian perkawinan.
Jadi dia sogok aja.
Kartu kawin atau pura-pura kawin segala macam.
Jadi kan membuat orang justru berbuat jahat.
karena dia harus menipu

Kita tuh nggak ada hukumannya bagi orang yang menikahkan dan dia bukan penghulu yang benar-benar.
Berwenang kalau di Turki kan orang yang menikahkan.
Dan dinikahkan itu dianggap crime.
Saya pikir begini ya.
Pasal ini melegalkan pasar gelap pernikahan gitu kira-kira.
Saya ada dua hal ya paling tidak secara umum.
Pertama, soal perkawinan ini adalah soal yang sangat sensitif.
Harus secara hati hati kita memberikan perspektif soal ini.
Karena ini soal naluri di satu sisi.
Yang kedua, soal perkawinan ini sebenarnya ada prinsip-prinsip hukum.
Yang harus kita lihat ya.
Dalam Islam prinsip hukum perkawinan itu pada awalnya ya, pada prinsip awal perkawinan itu boleh mubah.
Tapi kemudian dia bisa menjadi wajib.
Jadi pertanyaan Bung Ruki itu.
Orang yang sudah sanggup.
Naluri perkawinannya sudah memenuhi syarat dan ketentuan yang ditetapkan.
Jika tidak disalurkan perkawinan itu, dia bisa jatuh kepada haram.
Dalam konteks inilah kemudian mubah asal hukum boleh.
Itu yang kemudian harus kita lihat.
Dalam ilatnya ini.
Ini orang seperti apa?
Seperti Rocky Gerung misalnya.
Gajinya sudah gede.
Masa tidak menikah misalnya.
Terus bagaimana filosofi untuk dia meneruskan keturunan?
Karena bagi agama apa pun yang dianut di Indonesia ini.
Melanjutkan keturunan itu penting.
Untuk generasi berikutnya.
Untuk membangun masyarakat.
Untuk membangun negara.
Tanpa melalui perkawinan yang sah.
Tanpa melalui perkawinan yang sah.
Kita hidup bermasyarakat, berkeluarga ini.
Centang perenang gitu.
Nah, karena itu sebentar.
Karena itu aturan yang dimaksud oleh Pak Nasir Jamil.
Filosofi perkawinan yang diatur dalam KUHP ini.
Jika menyimpang dari aturan aturan yang sah, itulah yang kemudian.
Agar orang tidak secara serampangan gitu loh.
Gak usah yang sudah apa, yang tidak menikah.
Yang sudah menikah aja.
Bu Musdah ini saya tahu suaminya teman saya orang baik.
Nah, begitu juga kita semua ini.
Nah, itu juga harus diatur sedemikian.
Supaya hubungan suami istri itu bisa dengan mawaddah warohmah.
Dan itu hukumannya penjara Pak Yai?
Hukumannya pidana di penjara.
Kalau dia melanggar aturan aturan pidana.
Misalnya melakukan hubungan seksual di luar yang apa.
Sah yang tidak melakukan pernikahan dengan.
Dengan konsep perzinahan yang dimaksud tadi itu.
Itu harus kita dukung.
Tidak terjadi keserampangan melakukan hubungan seksual.
Karena kita ini sebentar manusia.
Manusia itu memang butuh aturan yang supaya tertib.
Kalau tidak manusia namanya hewan.
Melakukan perkawinan semaunya gitu.
Namanya disebut tadi ya Pak Yai.
Saya bayangkan kalau itu dijadikan dalil hukum.
Artinya kita mesti melarang fakultas kedokteran mengajarkan stem cell.
Karena dianggap bahwa itu cara yang tidak, sebut aja tidak mulia untuk meneruskan generasi itu.
Jadi Pak Kiai ini juga tertinggal di dalam ilmu pengetahuan gitu.
Karena kalau temanya adalah meneruskan generasi, itu teknologi bisa ambil alih semuanya tuh.
Kecuali Anda juga mau bilang teknologi tidak boleh bekerja.
Itu konsekuensinya panjang itu.
Nah, yang lain misalnya soal apa tadi yang kontroversial tadi ya.
Saya begini, ada dua hal yang saya mau katakan.
Kalau soal perkawinan itu kan aturan umum harus ada.
Kalau tunggu, dalam soal penemuan teknologi, misalnya bayi tabung.
Itu kan soal yang kasuistik.
Jadi jangan disamakan, jangan digeneralisasikan sesuatu yang kasuistik itu loh maksud saya.
Nah, karena itulah aturan perkawinan umum itu harus diatur sedemikian.
Supaya tertib. Supaya tertib, Bung Rocky. Iya.
Anda biar tertib gitu katanya.
Kalau yang kasuistis itu bisa menyelesaikan kasusnya, kenapa mesti dianggap bahwa itu bukan yang umum?
Kalau dalam satu komunitas itu semuanya mandul.
Karena itu mesti dibantu.
Hukum tidak dibuat demi yang mayoritas gitu.
Secara konstruksi pikiran aja udah ngaco, udah gagal.
Kita tidak tune in dengan teknologi mutakhir gitu.
Bang Nasir gimana menjawab celah-celah lubang-lubang tadi?
Soal persekusi tadi memang kita kan juga sedang menyusun rancangan undang-undang penghapusan kekerasan seksual.
Itu dalam perspektif korban, terutama perempuan. Ya.
Dan memang kita sedang evaluasi itu.
Tapi kan kita punya politik pemidanaan.
Politik hukum tentang pidanaan.
Nah, makanya upaya untuk merevisi, memperbaiki KUHP karena ini kan warisan kolonial.
Makanya pembaruan hukum nasional dalam rangka dekolonialisasi ya kitab hukum pidana kita.
Nah, karena itu kita mengatur.
Karena tadi itu ada relasi agama dan negara.
Bahwa negara merupakan negara kita.
Kita adalah negara yang berketuhanan yang Maha Esa.
Sehingga kemudian nilai-nilai itu harus masuk dalam satu produk ya.
Nah, sehingga kemudian apa?
Kita menjaga masyarakat ini.
Menjaga masyarakat dari perilaku seks menyimpang.
Perilaku seks bebas.
Itu jelas ketika mengatur soal hak asasi manusia.
Jadi oleh karena itu memang ya.
Misalnya membentuk rumah tangga.
Kemudian memiliki keturunan.
Itu hak setiap orang.
hak itu bisa dipakai bisa nggak dipakai
Oleh karena itu memang sebenarnya kita ingin mengatur itu.
Nah, ini kami lebih ringan sebenarnya.
Kita menggunakan delik aduan.
Jadi siapa yang mengadu?
Kalau misalnya suaminya mengetahui.
Ya, bahwa istrinya misalnya berbuat serong dengan orang lain.
Atau orang tuanya.
Nah, sebelumnya konsep awalnya itu pihak ketiga, ya.
Pihak ketiga dan orang lain yang merasa tercemar.
Tapi memang kemudian didiskusikan. Gini, coba.
Saya gunting di situ dulu ya.
Kalau dia tidak punya istri, tidak punya anak, tidak punya suami.
Dua pasangan ini.
Makanya Siapa yang mau
Makanya ada pihak ketiga.
Jadi menarik.
Apa pihak ketiganya?
Bagaimana manusia bebas misalnya yang tidak punya.
Benar kata Bung Rocky.
Selama dia tidak diketahui, dia tanggung jawab dengan Tuhan.
Saya terusin ya.
Justru di situ konyolnya tuh.
Jadi sesuatu yang dosa dihukum hari ini.
Kalau kita tanya dosa itu kapan ditentukan dia dosa atau tidak?
Satu detik sebelum dia tewas mungkin itu hari.
Atau tempat diputuskannya dosa atau bukan.
Kan KUHP tidak mengatakan.
Dosa itu tidak dihukum oleh KUHP.
Masa KUHP menghukum dosa?
Justru itu kenapa disebut dosa.
Justru kita mencegah.
Sebenarnya kan aspek pencegahannya ada.
Karena itu disebut kejahatan.
Jangan dikaitkan dengan dosa.
Kejahatan ya kejahatan.
Dosa urusan lain sebenarnya.
Karena itu.
Kenapa disebut tadi bahwa.
Tapi kan jelas bahwa hukum itu punya fungsi.
Jadi ketika dia sudah melanggar.
Ada upaya-upaya pendidikan.
Edukasi tentang seksual.
edukasi tentang lain dan sebagainya
prof bisikar saja setelah itu saya mau ke bubus dah
Oke, yang kacau adalah pengertian sekuler gitu.
Di dalam sekularisme justru ada orang yang sangat beragama tuh.
Ada orang yang ateis.
Jadi jangan dianggap sekuler itu ateis.
Banyak orang beragama sekuler.
Karena dia tahu membedakan mana fungsi dunia, mana fungsi akhirat itu.
Nah, di sini seolah-olah dibikin yang sekuler itu.
Bu Musda, gimana menempatkan kebebasan hak asasi manusia, sekularitas tadi?
Dengan seksualitas, dengan hukum pidana tadi.
Gimana kita menempatkan ini dalam porsi yang pas gitu?
Saya sebagai orang yang beragama tentu saya sangat taat ya kepada aturan-aturan agama.
Tapi tidak berarti bahwa kita akan memaksakan hukum agama itu di dalam kehidupan kenegaraan kita.
Jadi seperti ini tadi.
Kalau ada orang yang berzina.
Lalu ada apa namanya?
Ada yang itu hanya dengan delik aduan ya.
Nah, itu pun juga kalau dipakai ke agama itu susah loh.
Membuktikan perilaku zina itu nggak gampang loh dalam agama.
Harus ada 4 saksi yang adil.
Yang benar-benar melihat dengan mata kepala.
Karena itu buat saya apa yang harus dilakukan oleh negara itu adalah upaya-upaya preventif.
Buat saya edukasi itu adalah kata kunci.
Apakah pendidikan moral itu sudah dibangun sejak dari tingkat yang paling awal?
Itu di tingkat PAUD.
Mengajarkan anak-anak itu untuk menghargai tubuhnya.
Menghargai sesama manusia.
Karena ketika orang mau melakukan berzina.
Kita kan melakukan sesuatu yang salah nih.
Ya. Ya, jadi saya ingin Pak.
Saya itu pendidikan.
Pendidikan moral itu dibangun mulai dari PAUD.
Mulai dari apa namanya?
Lalu kemudian high school.
Karena itu buat saya dan.
Dan juga moral.
Pendidikan moral itu bukan hanya di dalam sekolah-sekolah formal,
Tapi juga dalam pendidikan non formal. Itu yang maksud kami. Iya, sebentar.
Sebenarnya begini Budi. Ya.
Artinya memang di samping regulasi.
Di samping aparat penegak hukum.
Di samping sarana dan prasarana penegakan hukum.
Ada satu yang selama ini sangat lambat kerjanya.
Budaya hukum inilah yang kemudian.
Belum begitu mampu kita wujudkan.
Sehingga pun walaupun ada hukum tetap dilanggar.
Tetap dilabrak dan sebagainya.
Budaya hukum itu terwujud kalau
Apa yang dikatakan Prof Musdah tadi itu.
Edukasi, pendidikan, diskusi dan lain sebagainya.
Saya hanya punya waktu 2 menit.
Saya minta Pak Yai 1 menit menutup.
Saya ada close state ya.
Pertama, memang kita setuju bahwa kesadaran itu.
Merupakan segala galanya itu ya.
Karena dengan kesadaran itulah kemudian orang tanpa dipaksa berbuat.
Tidak semua sadar itu loh.
Ada yang sudah terbangun tapi nggak sadar.
Artinya negara harus hadir.
Dalam konteks ini.
Negara membuat aturan hukum.
Karena itu hukum memang jalan akhir.
Memaksa seorang supaya tertib.
Kalau orang tidak tertib bernegara, bermasyarakat.
Itu berbahaya sekali.
Bahayanya seperti ini misalnya.
Saya nggak setuju ada lampu merah, lampu hijau.
Hadapin aja jalan itu.
Jadi maksud saya pikiran kita ini.
Pikiran logika kita yang sehat ini adalah.
Kita perlu aturan.
Saya ingin katakan bahwa penegakan hukum itu adalah ultimum remedium.
Artinya upaya akhir.
Iya, upaya akhir. Upaya.
Jadi bukan upaya.
budaya hukum tadi itu yang lebih penting
Hukum yang harus dibangun.
Akademisi juga bertanggung jawab untuk mewujudkan budaya hukum itu.
Jadi logika akal sehat kita adalah harus taat aturan.
Ya, kata ultimum remedium itu artinya punishment juga pada akhirnya.
Karena itu saya menganggap bahwa soal moral itu biarkan diatur oleh komunitas.
Mhm. Negara harus menjauh dari wilayah itu.